Teman-teman PPIH Arab Saudi, Daker Madinah.
Pada hari ini tanggal 11 Mei sudah mempersiapkan segalanya untuk kedatangan jamaah haji di Madinah ini.
Teman-teman PPIH Arab Saudi, Daker Madinah.
Pada hari ini tanggal 11 Mei sudah mempersiapkan segalanya untuk kedatangan jamaah haji di Madinah ini.
Baik dari sisi akomodasinya, konsumsinya, termasuk dengan layanan-layanan yang lain yang ada di Madinah ini.
Jadi kita sudah mempersiapkan diri dari hari kemarin.
Teman-teman PPIH Dakar Madinah sudah berada di Madinah ini.
Kita persiapkan seluruh layanan, akomodasi, konsumsi, dan untuk khususnya nanti layanan-layanan lansia yang ada di Madinah ini.
Kalau boleh tahu itu berapa total jamaah yang akan datang pada esok hari, Pak?
Esok hari akan datang 18 kloter.
Dari Jakarta, dari Indonesia yang akan mendarat di Madinah ini.
Sudah kita persiapkan kurang lebih sekitar 7.200 jemaah haji yang akan mendarat di Madinah.
Dari berapa kelompok, Pak? 18.
Jadi nanti yang akan mendarat di Madinah ini gelombang pertama adalah 90.000 jamaah haji.
Dan pada hari esok, pada tanggal 12 Mei, 7.200 jamaah haji yang akan mendarat di Madinah.
Dan insya Allah untuk selanjutnya secara bertahap jamaah haji akan tiba di Madinah ini.